Oke, saya mau tanya ke Bang Andre dulu.
Sebelum saya tanya bagaimana Gerindra melihat isu ini.
Benar nggak itu pengakuan Andi Arief?
Lagi-lagi saya mau tanya itu, boleh kan Mas Guntur ya kita tanya ya?
Kan sudah kita jawab berulang kali juga.
Nggak apa dijawab lagi.
Tidak mungkin terjadi.
Nah, Bang Sandi sudah menyampaikan secara terbuka bahwa.
Beliau siap diklarifikasi di Bawaslu.
Lalu Bawaslu juga sudah upayakan.
Memanggil Bang Andi Arief.
Tiga kali tidak datang.
Dan PKS dan PAN sudah menyampaikan secara terbuka.
Lalu saya tegaskan lagi.
Ini diketahui oleh OJK, PPATK.
Bahkan KPK itu suka mencium nih.
Kalau ada transaksi transaksi politik ini di pilkada.
lima ratus satu miliarnya ketangkap sama kpk
Masa ini 1 triliun?
KPK nggak tahu, PPATK nggak tahu, OJK.
Belum ditanya Bawaslu.
Katanya PPATK.
Ini kan nggak mungkin.
1 triliun itu uang.
Itu disimpan di bawah bantal. Gitu.
Itu sudah dibantah berkali-kali.
Dan kita kasih kesempatan lagi untuk membantah hari ini.
Tidak mungkin Bang Sandi melakukan itu.
Pasti kalau sudah melakukan pasti akan ketahuan.
Tapi masalah ini sudah jadi isu publik.
Yang sudah tidak hanya diketahui oleh Bang Andre dan partai koalisi.
Tapi juga oleh publik luas gitu.
Dan ini sudah masuk Bawaslu ya Bang Andre ya?
Seberapa serius Gerindra dan koalisi
Prabowo Sandi ingin menyelesaikan masalah ini.
Supaya tidak ada lagi isu isu yang sumir.
Atau tidak ada lagi keraguan keraguan orang.
Terkait dengan isu mahar politik yang mengancam.
Kan sudah bertemu dengan KPK.
Bang Sandi lalu menyatakan juga siap diklarifikasi oleh Bawaslu.
Jadi saya rasa kita transparan ya.
Tidak perlu kita takut.
Kita tidak perlu menyembunyikan hal yang memang tidak pernah ada.
Gitu loh. Jadi kita santai Kooperatif.
Koalisi Prabowo Sandi kooperatif?
Takut karena memang tidak ada.
Jadi terserah kalau mau kubu sebelah.
Mau goreng-goreng sampai angus juga.
Masalahnya kan yang tidak hadir untuk mengklarifikasi ini adalah.
Andi Arief, Wasekjen Partai Demokrat yang menjadi bagian dari koalisi Prabowo Sandi.
Apakah tidak ada persuasi?
Maksudnya Bang Andre atau teman teman Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Misalnya ngasih tahu Bang Andi Arief.
Ayolah supaya clear semua ini.
Bahwa ini bohong, kamu meralat informasinya.
Karena hingga saat ini Partai Demokrat juga tidak meralat.
Apa yang dikatakan Andi Arief gitu, Bang Andre?
Yang jelas kami terus terang fokus sekarang.
Bagaimana tim pemenangan Pak Prabowo dan Bang Sandi ini selesai pengisiannya.
Sehingga dalam satu pekan ke depan.
Kami bisa menyampaikan nama ke KPU.
Jadi ini tidak menjadi fokus.
Kami tidak usah ngapain fokus mengurus yang tidak penting.
Gak pengen diselesaikan secara cepat.
Silahkan Bang Andi Arief menyelesaikan yang jelas.
Ini benar-benar hoax gitu loh.
Kami tidak ingin mengintervensi teman koalisi kami Partai Demokrat.
Karena bagi kami sekarang.
Karena Demokrat sudah menyatakan memutuskan mendukung pasangan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Kami anggap ini selesai.
Ini secara batiniah aja gitu ya, koalisi kehangatan, harmonisasi.
Kalau harmonisasi ya yang saya rasakan ya.
Bagaimana rapat kita dengan Demokrat, dengan PKS dan PAN.
Itu harus sangat harmonis ya.
Meskipun ada tuduhan itu dan tidak diralat oleh Partai Demokrat.
Tuduhan itu kan tuduhan pribadinya Bang Andi.
Dan kita anggap ini sudah selesai.
Partai Demokrat sudah menyampaikan ke kami.
Ini sudah selesai.
Kami menghormati pernyataan koalisi kami.
Kami melangkah ke depan.
Karena ini hoax, ngapain kami urusin lagi?
Nah, itu kalau menurut Bang Andre itu hoax.
Tapi menurut Guntur Romli ini ada sesuatu yang bukan hoax Bang Ade.
Nanti kita akan bahas apa yang membuat Guntur Romli punya pendapat lain.
Kita akan membahas itu usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali.
Dengan penjelasan Guntur Romli.
Apa yang ada dicurigai oleh Guntur Romli dan kawan-kawan?
kita akan kembali usai jadwal berikutnya
Tetap di layar pemilu.
Itu pendapat Andre Rosiade.
Mewakili koalisi Prabowo dan Sandi.
Apa kata Guntur Romli?
Perwakilan dari koalisi Jokowi Maruf Amin.
Sebelum saya mau tanya Mas Guntur.
Apakah ada aroma penciuman yang lain dari Anda?
Saya mau munculkan kutipan pernyataan Mas Guntur.
Yang ditulis di blog pribadi Mas Guntur.
Boleh kita lihat yuk ke belakang.
Ya, fotonya lumayan keren Mas Guntur ya.
Tapi ini kita lihat quote-nya saja, jangan fotonya.
Saat ini tagar 2019 ganti presiden pun menjadi proyek pengalihan isu kembali.
Itu yang pertama.
Ini tweet kapan ini?
Karena tagar ini ingin mengalihkan isu dari soal Jenderal Kardus.
Dan isu uang politik atau mahar.
Yang menurut Andi Arief.
Sandiaga Uno memberikan uang 500 miliar ke PAN dan PKS.
Andi Arief merupakan elit Partai Demokrat.
Yang menjadi anggota koalisi Prabowo Sandi.
Namun hingga saat ini terus menyerang Sandi Uno.
Nah, untuk menutupi soal Jenderal Kardus,
Dan perpecahan di koalisi Prabowo.
Sandi diramaikan lagi gerombolan tagar 2019 ganti presiden.
Jadi untuk menutupi Jenderal Kardus.
Dan perpecahan di tubuh koalisi.
Ini betul tulisan Anda kan, Mas Guntur ya? Benar.
Jadi untuk menutupi tiga hal.
Mahar, Jenderal Kardus.
Dan juga apa tadi perpecahan.
Apa indikasinya sampai Anda mencium aroma ini, Mas Guntur?
Ya, saya melihat.
Sangat terpojok ya kalau saya lihat koalisi Prabowo Sandi itu ya.
Tapi itu urusan internal lah ya, internal koalisi.
Kalau saya kan ingin menarik ke soal komitmen kita.
Untuk sama-sama melawan politik uang.
Kemudian juga menciptakan pemilu yang bersih.
Karena saya juga melihat ini.
Setelah isu SARA.
Pilkada DKI lewat.
Kemudian Pak Jokowi itu memilih Kiai Ma'ruf Amin sebagai cawapres.
Saya mungkin memandang itu.
politik syarat itu bukan dua ribu sembilan belas lah
Tidak akan terjadi kalau saya melihat.
Saya mencium aroma.
Ini akan ada politik uang gitu.
Akan ada guyuran uang besar besaran.
ketika kita dikonsumsi
Kita dikejutkan dengan isu soal uang politik.
Atau yang disebut dengan mahar itu.
Pengakuannya dari dalam koalisi sendiri.
Sendiri.
Jadi ini saya anggap bahwa informasi tidak bisa dianggap main-main.
Karena sampai sekarang pun juga PAN dan PKS.
Ada dua partai yang dituduh langsung oleh Andi Arief.
Tidak berbuat apa apa.
Tidak melaporkan ke polisi.
Nah, kalau saya difitnah.
Kalau saya disebut atau partai saya.
Kami akan langsung melakukan penegakan laporan terhadap polisi.
Nah ini saya kok lihat PAN sama PKS kayak tenang-tenang aja kayak.
Kalau kita sebut.
Hanya bisa diem.
Padahal kalau dalam agama itu.
Orang diam itu bisa dianggap persetujuan.
Jangan-jangan ini benar.
Nah ini yang kami lihat.
Anda curiga? Ya, yang curiga.
Yang curiga.
Dan itu juga terkait misalnya dengan persoalan.
Jadi curiga Anda itu betul?
Maksudnya betul menerima atau betul terjadi?
Atau curiga nggak terima?
Ya, sekali saya curiga memang itu ada terjadi.
Bahwa ada soal mahar politik dan sebagainya.
Karena diam saja terlalu santai.
Karena diam, santai.
Mereka juga tidak berbuat membentengi diri.
Melaporkan balik ya Andi Arief.
Kemudian juga sekarang.
Andi Arief kok juga menghilang.
Saya kayak perlu laporkan Andi Arief juga Kontras.
Apa harusnya dia juga bertanggung jawab dong?
Dia datang bertanggung jawab ke Bawaslu.
Dan juga saya.
Bawaslu juga harus tegas juga gitu.
Karena kan Bawaslu kalau ke partai saya itu kan PSI itu kayak gimana itu.
Setiap pelanggaran kita datang.
Ini kok Andi Arief yang sudah jelas-jelas menyatakan di publik.
Nah, di situlah Bawaslu juga perlu melakukan tindakan tegas ya.
Karena ini terkait dengan perjalanan bangsa ini 5 tahun ke depan.
Khususnya adalah soal citra.
Baik pemilu yang akan datang.
Sebelum kita masuk penunggangan atau isu tutup menutupi dengan isu lain.
Jadi Anda melihat bahwa isu.
Apa masalah ini tidak ada willingness nggak dari semua pihak, Bawaslu,
Pihak partai koalisi yang tertuduh dan menuduh.
Untuk bisa menyelesaikan, mengklarifikasi hal ini.
Iya, saya itu menganggap kayak ada sesuatu yang memang sengaja dibiarkan.
Dan dibiarkan menguap begitu saja.
Sementara itu ada hal kejadian yang sangat mencurigakan.
Kalau kata Bang Andre itu kan hoax, bukan masalah yang terlalu serius gitu.
Sanggahan kan biasa gitu.
Tapi kalau kita melihat secara cermat ya bahwa ini informannya juga ada.
Dan dia sampai sekarang tidak mau minta maaf.
Partai Demokrat juga tidak mau memberikan sanksi.
Kemudian PAN dan PKS juga tidak mau lapor polisi.
Jadi ini sangat kuat, indikasi itu sangat sangat kuat bahwa itu ada.
Apa yang disebut dengan Andi Arief pemberian uang politik oleh Sandiaga Uno.
Oke, sebelum kita bahas isu tunggang menunggangi.
Semakin santai, semakin tidak menganggap bahwa ini dianggap ya itu terjadi betul gitu.
Bang Andre, gimana komentar Anda?
Ya, PAN dan PKS tentu karena ini hoax ya.
Lalu kita melihat kepentingan lebih besar.
Bagaimana koalisi ini solid, apalagi sudah ada klarifikasi di internal kami ya.
Demokrat juga sudah mengklarifikasi.
Apa klarifikasinya?
Intinya semua masalah ini sudah selesai ya.
Sehingga kami tidak perlu memperpanjang lagi.
Karena ada PR besar yang harus kami tempuh.
Bagaimana koalisi ini solid, tim pemenangan harus segera disusun.
Masalah politik uang kan juga masalah besar buat demokrasi, Bang Andre.
Mas Budi, politik uang yang disampaikan ini hoax kan.
Sudah, kita sudah klarifikasi ke KPK.
Lalu Bang Sandi sudah menyampaikan secara terbuka siap dipanggil oleh Bawaslu.
Lalu kan kalau misalnya memang.
Apalagi ini dana 1 triliun orang ya.
Koalisi Mas yang sering ditangkap KPK ini kan hampir tiap minggu nih partai dari koalisi.
Pendukung Pak Jokowi ini.
Itu kan transaksi hanya 500 juta, 1 miliar.
Itu alarmnya kecium nih.
Apalagi 1 triliun ya.
Lagi 1 triliun uangnya mungkin nggak tahu.
Sepenuh satu studio ini mungkin lebih banyak.
Jadi bukan tidak menganggap serius politik uang, masalah buat demokrasi.
Politik uang itu.
Kenapa PKS dan PAN tidak melaporkan seperti tadi?
Iya kan sudah disampaikan tadi bahwa kita melihat bahwa Demokrat sudah mengklarifikasi.
Menganggap ini selesai.
Kami mengambil kepentingan besar.
Bagaimana koalisi ini solid ya.
Meskipun secara publik belum dibantah.
Inilah yang kami angkat topi kepada PKS dan Demokrat ya.
Sudah mengalah soal pemilihan wakil presiden.
Mereka juga sangat berbesar hati untuk bersabar soal tuduhan masalah ini.
Tapi yang jelas ini hoax.
Yang fakta itu adalah premanisme yang dilakukan oleh teman-teman Mas Guntur Romli.
Untuk menghadang aksi.
Kita masih soal mahar, Mas.
Ini saya mau kasih tahu.
Fakta itu Mas Guntur Romli bawa-bawa preman untuk menghadang kasus.
Anda terima argumentasi itu?
Itu fakta nggak? Ada premanisme. Coba.
Jangan orang yang menolak itu langsung disebut dengan preman. Itu kan.
Ini warga sendiri.
Kita bicara argumentasi ini, Mas Guntur, kita bicara.
Cara-cara premanisme ya? Iya.
Bagaimana? Anda terima argumentasi itu?
Enggak, tentu saja. Apa?
Soal mahar atau soal yang Soal mahar tentunya, soal mahar.
Itu nggak masuk akal.
Karena sampai sekarang itu.
Sampai sekarang itu semuanya mau diem diem aja.
Jangan-jangan memang terima gitu loh.
Itu persoalan serius.
Dan semua orang diam diam saja.
Kita kan tahu partai politik adalah ada kepentingan juga ingin kekuasaan.
Kemudian tiba-tiba ini.
Ketua tim sesnya Gerindra.
Dituduh mahar, diem.
Kok semuanya diam?
Padahal di fitnah.
Kalau memang benar fitnah.
Atau diberi.
Berita hoax.
Kalau itu berita hoax gitu.
Jangan-jangan memang ada sesuatu yang lebih besar.
Yang buat nyiram, buat guyur.
Sehingga semua diam.
Itu kan asumsi Anda.
Ada asumsi Anda lainnya juga harus diuji.
Katanya Anda menganggap dengan serius ini.
Apa aksi 2019 ganti presiden yang jadi kontroversi belakangan ini.
Untuk menutupi isu ini.
Apa argumentasi Anda, Mas Guntur?
anda tadi mengatakan bahwa aksi dua ribu sembilan belas ganti presiden
Itu soal Ya. menutupi pengalihan isu.
Itu soal misalnya.
Itu kan biasa.
Kita tuh kalau lagi konflik.
Kita harus bikin ada musuh di luar ya.
Agar kita kembali bersatu.
Ketika Prabowo Sandi katakanlah belum solid ya.
Kemudian yang bisa menyatukan mereka semua siapa?
Ya tagar 2019 ganti presiden itu.
Tanpa menyebut siapa Prabowo.
Kemudian siapa sandi.
Kan kalau Anda baca misalnya komentarnya Bang Sandiaga Uno itu.
Ganti presiden itu lebih dekat ke orang orangnya.

Kemudian Mardani Alisera juga mengaku bahwa memang belum masih.
Ekspresi masih agak kecewa kalau saya menangkap di beberapa pernyataan pernyataan dia gitu.
Jadi ini indikasi perpecahan tadi.
Iya, pecahan-pecahan itu.
Perpecahan itu ya untuk mengalihkan isu yang soal Jenderal Kardus dan isu mahar itu dibikinlah gerakan 2019.
Kasih kesempatan Bang Andre.
Ini narasi sampah yang coba dibangun sama Mas Guntur Romli ya.
oke kita break dulu
kita break dulu
kita break dulu
kita break dulu

ya bang andre silahkan

kita coba dibangun sekarang
ya kalau udah ngomongnya

Nggak preman.
Anda mempersekusi seorang ibu rumah tangga ya di Bandara Batam.
Jam nggak boleh keluar bandara.
Terakhir Anda mempersekusi lagi di Pekanbaru.
Di depan bandara hanya 30-40 orang.
Anda bakar ban, Anda naik ke pagar, Anda lempar-lempar itu mobil.
Padahal polisi ada ratusan ya.
Bahkan top Riau ini, Kabinda pun ada di lapangan.
Tapi apakah betul ini untuk menutupi itu, Bang?
Jadi ini narasi baru yang dibangun oleh Mas Guntur soal mahar itu.
Itu bagian cara taktik.
Kan lihat di AVT No, besok yang AFD No, besoknya disiarkan Bang Ruhut bicara itu.
Mas Guntur yang juga juru bicara Pak Jokowi juga bicara.
Menurut Anda ini desain?
Jadi desain untuk menggiring opini supaya kasus persekusi.
Cara-cara preman untuk menghadang ini dilupakan.
Karena kemarin kan dicoba.
Jadi gantian yang menutupi sebenarnya beliau.
Pertama kemarin dicoba.
Isu makar.
Pertama, kampanye di luar jadwal.
Ternyata Bawaslu sama KPU bilang ini bukan kampanye, ini kebebasan ekspresi.
Malah yang berkampanye itu kita lihat.
Bagaimana Jokowi dua periode dideklarasikan di mana-mana.
Polisi Kadif Humas Mabes Polri nggak bilang itu.
Itu kampanye di luar jadwal.
Nah, bahkan Kadif Humas Mabes Polri bilang yang kampanye di luar jadwal ini adalah.
Padahal Bawaslu dan KPU bilang tidak.
Jadi intinya kalau lihat Mas Guntur bicara.
Lalu Bang Ruhut bicara.
Ini desain karena kegagalan Ali Muhtar Ngabalin kemarin.
Ali Muhtar Ngabalin membangun isu ini makar.
Tapi terbantahkan, gagal, harus ada isu baru nih.
Bagaimana narasi sampah soal mahar ini dibangun kembali oleh.
Ruhut Sitompul dan juga Guntur Romli yang memang juru bicara tim pemenangan.
Kalau argumentasinya Bang Andre, argumentasi untuk menutupi perpecahan.
Kemudian Jenderal Kardus, isu mahar tadi tidak dianggap serius.
Kami itu Saya kasih tahu nih. Argumentasinya ya,
Fakta kepada publik, kami itu tiap hari rapat.
Tim pemenangan Pak Prabowo dan Bang Sandi dari empat partai ini tiap hari rapat.
Dari pagi sampai malam, dari pagi sampai malam.
Seluruh pimpinan ada.
Dan suasana sangat harmonis, sangat semangat, menyenangkan.
Dan optimis bahwa kita akan menang.
Jadi nggak ada isu perpecahan sama sekali.
Jadi saya bingung narasi-narasi sampah ini terus dibangun.
Dan yang pasti itu hoax.
Yang pasti fakta itu adalah.
Cara-cara premanisme dilakukan oleh kubu sebelah karena rangka kepanikan.
Katanya surveinya tinggi.
Katanya partai pendukungnya banyak.
Katanya pasti menang.
Tapi panik, pakai cara-cara preman, lalu tuduh ini makar.
Nah, Mas Guntur ini justru dibalikan.
Ini untuk menutupi apa namanya persekusi atau tindakan yang berlebihan terkait dengan.
Tindakan yang sangat memalukan dan menghancurkan demokrasi. Gimana?
Kalau hari ini Indonesia memborong emas untuk pencaksilat.
Kalau Mas Andri memang jago.
Silat.
Tapi gini, ini soal sampah gitu ya.
Kalau itu datang dari pihak kami.
Koalisinya Jokowi Kiai Haji Ma'ruf Amin mengungkap bahwa.
Ada katakanlah mahar atau politik uang.
Mungkin itu tuduhan Bang Andre itu sesuai.
Ini yang mengungkap adalah anggota koalisi sendiri gitu loh.
Dari Partai Demokrat itu.
Jadi jangan sampai ya.
Ada bau kentut dan dari sana kentutnya.
Kemudian malah kami yang kena bau kentut itu.
Malah kami yang disalahin.
Enggak dong, sumbernya. Ini yang kita lihat sekarang gitu loh.
Karena bahwa politik uang itu berbahaya bagi demokrasi kita. Itu.
Itu nggak ada hubungannya dengan soal surveinya Pak Jokowi tinggi.
Kuat. Kami sudah pede lah soal itu.
Oke, soal aksi negara yang dikritik untuk soal aksi negara yang dikritik bagaimana memperlakukan atau mengatasi aksi kemarin itu gimana, Mas Guntur?
Seperti kata Bang Andre.
Barang siapa menuai angin, maka dia akan menuai badai. Ya.
Yang terjadi adalah bahwa Nino Warisman dan juga gerakan tagar 2019 ganti presiden.
Memang menuai kontroversi dan penolakan di mana mana.
Dan ingat, itu nggak hanya di Batam atau Pekanbaru, tapi di mana-mana.
Karena itu ya kalau kita kembali misalnya kepada pendapat Prof Jimli Asidiki.
Mantan ketua MK menyebutkan bahwa tagar itu merupakan penyebaran kebencian terhadap presiden yang sedang.
Atau guru besar Prof. Romli yang bilang itu adalah kegiatan makar.
Dan dia bedakan antara makar dengan kudeta.
Maka itu soal perencanaan dan sebagainya.
Dan ingat, kata Prof Romli juga, itu adalah lembaga negara yang bisa menentukan sejauh mana soal makar itu.
Intinya apa yang dilakukan negara itu sudah tepat ya dalam mengatasi ini ya.
Kita melihat kalau Neno itu dibiarkan, misalnya dia sampai ada konflik fisik, ada korban jatuh.
Itu malah lebih berbahaya.
Maka itu aparat yang melakukan sudah tepat untuk menghadang biar dua yang pro dan kontra itu tidak bertemu.
Sekali lagi Anda menolak bahwa ini sebenarnya bukan strategi Jokowi Maruf atau negara untuk sebenarnya mengalihkan isu.
Seperti yang dikatakan gantian ini sebenarnya mengalihkan isu adalah pihak sana, pihak Jokowi Maruf gitu.
Boleh komentar ini, kata Mas Guntur Romli.
Ini menarik ya. Beliau bilang penolakan di mana-mana.
Saya masih ingat ada orang di Makassar mengaku nolak ya. Pas acara di Makassar itu puluhan ribu banyaknya.
Lalu di Pekanbaru yang
yang kata ditolak
Akhirnya Mbak Neno dipaksa dipulangkan oleh aparat ke Jakarta.
Tetap hari Minggu acara jalan, ribuan orang yang hadir.
Nggak ada tuh orang yang menolak gitu loh.
Di Surabaya meskipun dipaksa tetap ribuan orang.
Bagaimana dengan argumentasi Mas Guntur tadi mengatakan bahwa sebenarnya kan isu mahar ini kan bukan dari pihak Jokowi Maruf ya.
Dari pihak Prabowo Sandi sendiri.
Jadi bagaimana kemudian Jokowi Maruf yang kemudian mencoba menutupi, mengalihkan isu ini dengan 2019 ganti presiden itu kan?
Saya jelaskan tadi.
Ini kan sudah clear di.
Dan ini sudah masuk.
Jadi kalau dipolitisasi.
Ini menurut anda dipolitisasi?
Setelah mereka terdesak sekarang ya soal isu premanisme ini ya.
Bagaimana politik preman yang dilakukan terhadap seorang perempuan ibu rumah tangga.
Persekusi yang luar biasa.
Lalu dikembangkanlah isu makar.
Silahkan saja aparat kepolisian memakai asumsi Prof Jimli dan Prof Romli.
Kalau memang makar, tangkap.
Tidak ada yang.
Ee.
Tidak ada yang tidak transparan.
Kalau memang yakin negara ini Mbak Neno dan gerakan 2019 ganti presiden itu makar, proses hukum secara terbuka.
Tapi jangan terjadi lagi kasus seperti Al-Khotot.
Anda tangkap ya.
Lalu Anda masukkan penjara berbulan-bulan.
Lalu Anda lepas tanpa proses pengadilan.
Dan zaman Pak Jokowi sudah melakukan hal seperti itu kepada Al Khotot, kepada Sri Bintang Pamungkas gitu.
Ingatkan, jangan sampai dilakukan lagi.
Bahasa itu Arwana, kita harus kembali ke laptop.
Kita kembali ke topik mahar ini, tapi.
Menurut Bang Andre sendiri seberapa harus dilawan sebenarnya?
Kalau isu mengenai mahar, isu mengenai politik uang sebenarnya dalam demokrasi.
Seberapa merusak dampaknya dan seberapa punya komitmen Prabowo Sandi untuk melawan isu-isu ini sebenarnya?
Prabowo Sandi komitmen ya soal itu.
Khususnya Partai Gerindra.
Kita lihat komitmen Partai Gerindra itu teruji di DPR RI.
Alhamdulillah sampai saat ini tidak ada kader Gerindra di DPR RI yang tertangkap tangan oleh KPK.
Ini menunjukkan bagaimana komitmen kami di Gerindra.
Menolak segala bentuk perilaku koruptif.
Bahkan Gerindra di garda terdepan membela KPK.
Di bagai tindakan-tindakan usaha pelemahan KPK yang dilakukan oleh partai-partai pendukung Pak Jokowi.
Dan ingat rakyat Indonesia, ingat.
Yang sering ditangkap oleh KPK itu adalah kader-kader pimpinan partai dari partai pendukung Presiden Jokowi.
Itu fakta bukan hoax.
Yang bukan isu sampah seperti.
Isu sampah narasi yang dibangun ini soal mahar.
KPK sudah bisa membuktikan.
Bawaslu sidang.
Monggo silahkan buktikan.
Uang 1 triliun saya rasa studio yang sebesar ini, uang 1 triliun jauh lebih banyak menutupi uang studio ini.
Jadi nggak cukup kalau ditaruh di sini 1 triliun itu ya.
Tapi intinya punya komitmen untuk bisa menyelesaikan.
Komitmen nggak usah, kita bicara fakta saja.
Gerindra saya sampaikan.
Alhamdulillah ya, sampai saat ini tidak ada kader kami di DPR RI tertangkap tangan oleh KPK.
Berbeda dengan partai pendukung Pak Jokowi.
Yang hampir.
Setiap minggu kita dengar ada kadernya ditangkap polisi.
Diketangkap KPK, ada yang PDIP, ada yang Golkar.
itu partai partai pendukung pak jokowi
Rekam jejak membuktikan bahwa Prabowo Sandi komit untuk bisa melawan mahar politik ini untuk tidak bisa merusak demokrasi.
Dan bahkan ya Bang Sandi saat maju jadi wakil gubernur DKI, itu pimpinan KPK menjadi tim sukses.
Ada Mas Bambang Wijoyanto, Pak Anan Pandu.
Jadi menunjukkan bahwa komitmen beliau-beliau ini sangat luar biasa untuk pemberantasan korupsi dan politik.
Baik, Mas Guntur.
Ya, saya kira memang perlu dibedakan antara Pak Jokowi dengan partai pendukung. Ya.
Kalau sekarang bicara partai pendukung Pak Prabowo, ya PAN sama PKS, ya banyak kasus korupsi yang terjadi.
Jadi itu memang harus dibedakan.
Termasuk misalnya kalau partai saya, partai baru, kita kalau di penelitian Bawaslu tidak ada yang namanya mantan napi menjadi caleg di PSI.
Berbeda dari Gerindra ya, Pak Taufik.
ya di gendera
Jadi ini soal bagaimana kita membedakan soal antara Pak Jokowi sendiri komitmen dia melawan korupsi dengan partai-partai pendukung. Itu.
Itu bisa saya jelaskan di sini.
mengenai mahasiswa ini
Intinya adalah bahwa kita bersama sama harus melawan politik uang.
Karena ini merusak demokrasi kita, merusak politik kita, merusak politik meritokrasi.
Dan ingat bahwa salah satu jatuhnya Soeharto tahun 98 karena melakukan apa yang disebut dengan KKN.
Korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Oleh karena itu ya mari kita sama sama.
Sama. Kalau memang.
Kalau memang tidak benar, tidak menerima dan sebagainya, laporkan Andi Arief.
Kan jalur hukumnya seperti itu.
Publik juga biar tahu.
Tapi kalau tidak, kalau hanya diam diam saja, ya dibicarakan dan sebagainya, diam diam saja.
Ya, jangan salahkan publik kalau menganggap bahwa ini ada kejadian yang sebenarnya soal politik.
Seberapa optimistis ini bisa terselesaikan, terklarifikasi dan publik akhirnya mendapatkan jawaban yang pasti dari penyelenggara negara?
Menurut Anda? Ya kalau.
Saya melihat bagaimana sikap Gerindra, sikap Demokrat, PAN, PKS selama ini mungkin akan mendiamkan masalah ini.
Menunggu menguap, menunggu banyak isu yang datang, akhirnya mereka menganggap oh nanti juga akan ketiban isu lain.
kalau saya melihat di situ
Oleh karena itu saya itu akan mendesak tentu saja lembaga lembaga negara di situ dalam di sini adalah Bawaslu.
Saya akan menagih komitmen Bawaslu sebagai lembaga yang independen ya, yang untuk memantau pemilu, melakukan pengawasan terhadap pemilu.
Dan memastikan bahwa pemilu kita memang bersih dari politik uang, bersih dari pelanggaran. Itu yang ingin saya pastikan.
anda mendesak hal yang sama mas andre
Ya, menarik dulu.
satu menit terakhir
Satu menit ya. Pertama, saya meragukan komitmen Pak Jokowi soal pemberantasan korupsi. Kenapa?
Sampai sekarang sudah 17 bulan kasus Novel Baswedan, Pak Jokowi tidak mampu menuntaskan.
Beda dengan Pak Prabowo, 3 bulan jadi presiden, insya Allah kasus Novel Baswedan terang benderang dan selesai.
Ini soal komitmen, soal nyali pemberantasan korupsi, bukan pencitraan. Itu pertama.
Yang kedua, Pak Jokowi adalah petugas partai dari PDIP. Kita tahu ya, PDIP banyak kader-kadernya ditangkap oleh KPK.
Itu fakta bukan hoax. Nah, bicara kembali soal politik uang mahar ini, kami menegaskan sekali lagi ini adalah isu sampah.
Bang Sandiaga Uno sebagai calon wakil presiden kami sudah menyampaikan komitmennya. Beliau siap diklarifikasi oleh Bawaslu.
Itu sudah menunjukkan.
Anda mendesak Bawaslu dan penegak hukum lain untuk bisa menyelesaikan sehingga tidak ada syak wasangka.
Silahkan saja. Mas Guntur tidak Karena ini uang 1 triliun itu, Mas, kita transfer 100 juta aja.
PPATK dan OJK bisa melacak.
Uang cash bukan transfer.
Uang cash kan juga kan penarikan uang.
Ribu dolar Singapura itu juga berapa misalnya? 1 triliun.
1 triliun ini sangat banyak jumlahnya.
Bagaimana itu cara pemerintah melakukan politik uang untuk menaikkan suara Pak Jokowi.
Pakai dana APBN.
Oke, itu kita akan bahas di topik lain.
Tapi itu fakta juga, bukan hoax.
Oke, kita berharap ini juga selesai karena kita sama-sama setuju untuk satu kata kita melawan mahar politik atau politik uang yang bisa saja merusak kualitas demokrasi kita yang kita tidak harapkan.
Terima kasih Bang Andre, terima kasih Mas Guntur atas perbincangan malam hari ini.